Dan bagaimana kondisi lalu lintas di jalur selatan?
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi di jalur Lingkar Nagreg, Jawa Barat.
Langsung saja kita bergabung bersama Raff Raff Kahfi.
Selamat pagi, Raff Raff.
Raff Raff, bagaimana pantauan Anda di jalur Nagreg pagi ini?
Sudah terlihatkah peningkatan volume kendaraan untuk arus balik, Raff Raff?
Rian, betul sekali bahwa hari ini, hari Jumat ini merupakan sama seperti halnya.
Pada hari Jumat di awal arus mudik, bahwa di hari ini juga diperkirakan merupakan hari pertama.
Arus balik para pemudik baik yang berasal dari Tasikmalaya kemudian menuju ke Jakarta.
Ataupun juga menuju ke Bandung.
Saat ini di Lingkar Nagrek masih terlihat kepadatan mobil-mobil pribadi.
Maupun juga bis pengangkut umum dan juga pemudik-pemudik lokal.
Yang masih memanfaatkan sisa hari terakhir cuti bersama mereka.
Untuk pulang ke kampung halaman atau berwisata di tempat-tempat wisata yang berada di Tasikmalaya.
Ataupun juga di Garut.
Dan pada hari ini juga rencananya akan diberlakukan sistem satu arah.
Jika nantinya diantisipasi ada kenaikan jumlah kendaraan.
Baik yang berasal dari Limbangan menuju ke pintu tol Cilenyi ataupun juga sebaliknya.
Di Lingkar Nagrek ini pun sudah terlihat juga banyak pemudik-pemudik lokal.
Baik yang menggunakan sepeda motor roda dua.
Yang terlihat masih melakukan pulang kampung begitu atau mudik.
Dan rencananya juga mereka akan menghabiskan waktu mereka dan puncaknya.
Nanti mereka akan kembali pada hari Sabtu atau juga hari Minggu.
Sementara di gerbang tol Cilenyi sendiri saat ini juga sudah terjadi peningkatan jumlah kendaraan.
Dan petugas Jasa Marga sendiri nantinya akan melakukan sebuah solusi.
Di mana mereka akan memperlakukan sistem jemput kendaraan.
Ini akan diberlakukan.
Jika terlihat kepadatan 100 meter dari arah pintu tol.
Yang akan dilakukan oleh petugas untuk membagikan tiket secara manual.
Hal ini dilakukan, Rian, untuk mengantisipasi atau mengurangi penumpukan kendaraan di pintu tol.
Dan ini akan memangkas waktu seperti halnya yang terjadi saat hari Lebaran tiba.
Sehingga antrian kendaraan diharapkan tidak akan terjadi.
Baik, Raff Raff Kahfi, terima kasih telah berbagi informasi mengenai jalur Nagreg.
Yang sudah mulai.
Ada pergerakan seperti itu ya?
Arus balik dari warga yang akan menuju ke Jakarta.
Selamat bertugas kembali.
Sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN Indonesia satu jam mendatang.
Dan jika Anda ingin mengetahui informasi seputar mudik,
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Dian Hasri akan kembali dalam program CNN Indonesia Business.